Memiliki mobil mewah sudah menjadi hal lumrah bagi warga desa miliarder yang viral di Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Hampir setiap keluarga di desa ini memiliki mobil keluaran terbaru yang dibeli dari uang pembayaran lahan kilang minyak Pertamina. Jadi untuk
Namun tak sedikit di antara mereka ternyata belum bisa mengemudikan mobil.
Bahkan beberapa di antaranya mengalami kecelakaan ringan sehingga mobilnya harus kembali masuk ke bengkel.
Ini tadi belajar mobil, Pak, karena mobilnya kan baru, biar saya bisa tidak menggantungkan sama Mas kalau mau ke mana-mana.
Berarti sebelumnya tidak bisa nyetir ini ya?
Ya belum, ya, makanya minta diajari sama masnya biar lanyah bisa.
Kabar kampung yang mendadak kaya ini pun mengundang serbuan sales marketing dari sejumlah perusahaan.
Mereka datang untuk menawarkan produk barang ataupun investasi uang jangka panjang.
Bahkan beberapa di antaranya rela datang jauh-jauh.
Dari Jawa Tengah dan juga Yogyakarta.
Banyaknya orang luar yang keluar masuk Desa Sumbergeneng pun membuat warganya cemas.
Warga pun diimbau untuk meningkatkan kewaspadaan.
Kalau warga Tuban memborong mobil mewah, lain halnya dengan warga Desa Kawungsari, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat.
Desa miliarder yang juga tengah hangat diperbincangkan ini memilih memborong ratusan motor dibayar secara tunai.
Desa ini mendadak kaya usai mendapatkan pencairan dana ganti untung pembebasan lahan untuk pembangunan Bendungan Kuningan.
Kini warga desa bersiap melakukan bedol desa dengan meninggalkan kampungnya untuk direlokasi.
Yang alhamdulillah tempatnya sudah disiapkan di Sukarapih.
Yaitu Desa Sukarapih, Kecamatan Cibeureum.
Di sana sudah dibangun rumah kurang lebih 444.
Unit rumah untuk masyarakat Desa Kawungsari.
Rencananya warga akan mulai meninggalkan desa ke tempat relokasi yang disediakan pada Juli mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.